Apa Mas Dimas sudah siap menjawab semua pertanyaan Allah tentang sholat Mas Dimas?
Iya, emangnya kalau nggak bisa jawab pertanyaan nggak lulus ya, Pak? Ya. Bukan yang nggak.
Lulus, ntar kita bisa dapat siksa api neraka. Mas Imas tahu kan korek api itu apinya kan?
Itu kan kalau dipegang panas banget kan? Nah, apalagi api neraka, api neraka.
Ternyata cari uang itu susah ya, Pak.
Udah biasa. Mending waktu itu kita belum tampil udah diusir. Hah? Masa sih? Iya, Mas. Tapi ya alhamdulillah.
Baru jam segini kita udah dapat 5.000. Ya, Dok? Iya. Pak. Kenapa, Dok? Uangnya hilang, Pak. Wah, masa sih? Hilang.
Jatuh kali. Tadi waktu kita dikejar Trantib.
Mas, kenapa, Mas?
Kalau Mas Dimas sudah nggak kuat, lebih baik Mas Dimas istirahat di rumah. Ya, sana.
Enggak usah, Pak. Saya udah niat kok. Hari ini saya mau ikut ngamen sampai selesai.
Waduh, saya jadi ndak enak ini. Aduh, nggak apa-apa, Pak.
Asalkan saya boleh buka. Hah? Ya. Mas Dimas nggak malu? Li, aduh, saya aja masih kecil. Nggak buka masih kuat. Duh.
Kamu. Mas Dimas, maafin Ridho ya. Bercanda deh ya. Mas Dimas kalau memang udah nggak kuat, udah, ayo buka boleh.
Oh enggak, saya masih kuat kok. Saya tadi cuma bercanda.

Enak banget ya jadi Mas Dimas.
Kamu tahu dari mana?
Lihat aja dandanannya.
Aduh, pasti enak banget. Nggak usah banting tulang nyari uang buat sekolah.
Coba Rido yang kayak begitu.
Pasti Ridho syukurin banget deh tuh nikmatnya.
Ya, yuk, jalan, ngamen lagi.
Mereka kuat banget ya.
Puasa-puasa tapi tetap kerja keras.
Kamu gak capek kerja terus?
Udah biasa, Mas.
Terus kalau misalnya bapak sama Rido lagi pergi,
Yang masak siapa?
Ya Rima, Mas.
Terus sekarang kenapa lagi nggak masak?
Tadi kan udah masak air.
Kalau Mas Rido sama Bapak udah pulang.
Terus kalau bapak pulang bawa uang, Rima dibeli makanan yang banyak.
Rima, ikut sama Mas Raka keluar yuk.
mau gak mas
Mas.
Rima nggak mau ninggalin rumah.
Sebentar aja, Mas Raka janji.
Yaudah, janji ya sebentar aja.
Yuk. Mau ke mana sih, Mas?
Udah ikut aja.
Ntar aja di rumah kamu.
Mas, nggak baik nunda waktu sholat, apalagi di masjid.
Bukan, maksud saya itu mau nasihatin Mas Dimas.
Tapi ya memang.
Kalau hidup kita itu dan umur kita itu semua adalah rahasia Allah.
Ya, tapi sekali lagi maaf ya, Mas.
Kalau seandainya nih, seandainya saat ini atau detik ini Mas Dimas dipanggil Allah, gimana Mas?
Apa Mas Dimas sudah siap menjawab semua pertanyaan Allah tentang sholat Mas Dimas?
Emangnya kalau nggak bisa jawab pertanyaan nggak lulus ya, Pak? Iya.
Bukannya nggak lulus.
Ntar kita bisa dapat siksa api.
Mas Imas tahu kan korek api itu apinya kan? Itu kan.

Kenapa?
Neraka itu 10 kali.
Lipat, bahkan lebih. Nah, terus kita.

Dicambuk. Mas Dimas mau ke mana?
Mau ambil wudhu, bentar ya. Kamu udah wudhu belum? Belum. Udah, sana, ayo cepet. Ayo.
Assalamualaikum.
Dimas, jangan pernah marah sama Allah.
Karena Allah sudah ngatur semuanya dengan indah.
Allah sudah merencanakan semuanya dengan baik.
Jangan pernah mempersalahkan takdir.
Karena hidup adalah takdir yang harus dijalani.
Jangan lupa sholat, berdoa, dan puasa ya, Dimas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, terima kasih ya Allah.
Hari ini kami bisa makan enak.
ya allah terima kasih
Baik.
Allah, terima
Kasih.
Telah memberikan rezeki yang
Banyak lewat tangan Mas Raka, ya Allah.
Ya Allah, betul kata Bapak.
Semua yang hilang bisa tergantikannya dengan.
Yang lebih enak.
Terima kasih banyak ya Allah.
Atas semuanya yang Engkau berikan kepada hamba dan keluarga hamba.

Mas Raka. Tadi Irma diajakin ke supermarket sama Mas Raka. Bentar, Pak.
hah siapa yang lemes

Kita nggak usah nyari.
Makan lagi, Pak. Iya.
Dok.
Iya, Pak. Ada beras, mie instan, keju, susu, sirup, biskuit, nih, minyak goreng.
Kalau begini kalian.
Sama Mas Raka.
Makasih, Mas Dimas. Makasih, Mas Raka. Ayo kita sujud syukur. Ayo.

Udah, kita buka dulu.
Mak.
Berdoa dulu gimana sih?
Enggak ah, dalam hati.
Ya.
Siap.
Pak, Rima. Pak, ini Pak, cepet Pak. Masya Allah.
Pak, itu duit siapa, Pak? Banyak banget, Pak. Ya Allah.
Raka, kalau untuk keluarga mereka sih gue rela lu mau ngasih berapa juga.
Ya, sumpah gue rela banget.